Dan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok memilih menunggu pergantian anggota DPRD pada pemilu 2019.
Jika DPRD tidak mau mengesahkan dua rancangan peraturan daerah terkait reklamasi.
Bilang sama tim penyusun anggaran, bagaimana mungkin Anda turunkan 15% ke 5?
Terus Jakarta mau beresin banjir duitnya gimana?
Kamu mau bangun LRT sampai 50-60 triliun, duit dari mana?
Jadi enak aja kalian bikin pulau gitu mewah.
Terus pegawai kerja di pulau tinggal di mana?